Puluhan jamaah korban First Travel di Bandung mendatangi Polrestabes Bandung.
Selain untuk mengetahui perkembangan laporan terhadap bos First Travel, kedatangan mereka
Juga untuk meminta kepastian penuntasan kasus dugaan penipuan oleh First Travel.
Puluhan jamaah yang mewakili 632 korban First Travel di Bandung.
Mendatangi Polrestabes Bandung Senin siang.
Mereka bermaksud memastikan perkembangan laporan terkait dugaan penipuan.
Yang dilakukan bos First Travel Andika Surahman dan Anissa Hasibuan pada 14 Agustus silam.
Selain itu, mereka juga meminta kepastian langkah aparat.
Dalam menuntaskan dugaan penipuan yang dilakukan First Travel.
Guna memudahkan komunikasi dengan para korban.
Pihak Polrestabes Bandung berencana membuka posko krisis center.
Pembukaan posko ini karena adanya keinginan dari para korban.
Untuk mengumpulkan korban First Travel lain yang belum terdata.
Dari pihak Polrestabes Bandung akan melakukan.
Langkah-langkah penyelidikan dan penyidikan.
Tetap nantinya kami akan meminta petunjuk dan juga.
Berkoordinasi dengan pihak penyidik dari Barreskrim Mabes Polri.
Untuk korban sendiri yang pertama mengharapkan tentunya.
Yang pertama adalah kembali uang.
Yang kedua, dokumen berupa paspor dan lain sebagainya itu dapat kembali.
Salah seorang korban First Travel, Adrian Darmaji.
Mengaku tertarik mendaftarkan diri umroh bersama First Travel.
Setelah dijanjikan mendapatkan fasilitas umroh mewah.
Dengan biaya minimal.
Yang pasti pertama adalah harga murah dan testimoni terutama ya.
Rata-rata yang daftar ke First Travel adalah mereka yang sudah dengar sendiri.
Fasilitas yang diberikan.
Kalau saya pengen jujur, fasilitas yang diberikan adalah fasilitas mahal.
Dengan harga murah, sesuai dengan slogan mereka.
Sementara itu di Bogor, satu keluarga yang sudah mendaftar.
Untuk berangkat umroh dengan First Travel.
Terpaksa mengeluarkan biaya dua kali lipat.
Karena memilih berangkat umroh dengan travel agen lain.
Setelah tidak kunjung diberangkatkan oleh First Travel.
Bahkan selama menunggu keberangkatan yang belum jelas.
First Travel justru menawarkan paket promo yang jauh lebih murah.
Mereka terus mengiklankan.
Mengiklankan promo yang jauh lebih murah dari yang
14.300.000 itu kalau nggak salah.
Ulang tahun ke-8.
Mereka menawarkan angka 8.800.000 sekian, 885.
Kayak gitu. Nah itu di situ kami mulai tambah curiga lagi sebenarnya gitu karena.
Meski pesimis uangnya akan kembali.
Kini Siti Juariah dan keluarganya hanya bisa berharap.
Tim Liputan, Transmedia.